Sudah selesai semua rangkaian reka ulang ini.
Terima kasih kepada semuanya yang sudah ikut menyaksikan reka ulang ini.
Ikut kami kembali ke kantor.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata.
Bukannya tadi kesepakatannya nggak pakai undang wartawan segala.
Ya, mungkin mereka ikutin mobil polisi, no.
Om dari kemarin ngeliat di media.
Sudah ramai berita soal Ricky.
Bahkan Om juga sempat ditelepon sama beberapa wartawan.
Ini Om baru balik dari luar kota.
Jadi Om baru mau ngurus ini sekarang.
Semua karena imbas akibat perbuatannya Ricky.
Sekarang Ricky jadi tahanan polisi, Om.
Karena sudah membantu pelarian Elsa.
Semua yang Om khawatirkan selama ini sekarang terjadi, Raf.
Ricky di mana, Raff?
Ini aku lagi di rumah sakit Jayakarta, Om.
Lagi jagain Ricky.
Kondisinya Ricky lumayan parah, Om.
Dia kena luka tembak waktu bantuin Elsa kabur.
Apa papanya Ricky sudah tahu soal ini?
Aku kurang tahu pasti sih, Om.
soalnya aku nggak berani
Berani kasih tau siapa-siapa.
Dan aku juga gak berani ikut campur, Om.
Lebih baik Om aja yang ngasih tahu.
Ya itu juga kalau papanya Ricky belum ngeliat berita di TV atau media sosial.
Itu biar nanti Om yang urus.
Om mau ke sini.
Apa Om masih marah sama Ricky?
Tolong kabari Om kalau ada apa-apa tentang Ricky.
Keep kontak sama Om.
Kenapa dari awal kamu gak mau dengerin omongan Om, Ricky?
Sekarang semua udah terlambat.
Kamu hancurin hidup kamu, karir kamu, bahkan kamu pertaruhkan nyawa kamu.
Demi perempuan itu.
Bukannya kita ada kesepakatan.
Kalau tidak mengundang wartawan, itu di luar kenapa banyak banget, Pak?
Nampaknya para wartawan-wartawan itu nekat mengejar mobil kami saat kami berangkat ke sini.
Tapi kami pastikan mereka tetap berada di luar.
Jadi tidak akan mengganggu keamanan dan kenyamanan keluarga Bapak.
Ya udah kalau gitu silakan.
Bapak berdua, tolong persiapkan TKP.
Ini sekalian dibawa alat-alatnya.
Bapak-bapak bisa langsung ke titik kejadiannya.
Kita masih menunggu Pak Aldebaran selaku keluarga korban.
Assalamualaikum. Kita belum terlambat kan, Pak? Belum, Pak. Oke, masuk, Pak.
Semua orang kumpul di sini buat nyaksiin gue, buat ngeliat gue mereka ulang kesalahan itu.
Semuanya sudah berkumpul kan? Bisa langsung dilaksanakan? Belum, Pak. Kita masih menunggu satu orang lagi.
Adegan kejadian pembunuhan Pak Roy Alfahri di ruangan ini.
Bu Andin selaku orang yang berada di dalam rumah saat awal-awal kejadian ini.
Maaf Pak, saya di sini cuma ingin menemani mertua saya dan cuma mau lihat aja kok.
Baik, kalau Bu Andin tidak bersedia, dua petugas dari kepolisian akan menggantikan Bu Andin dan juga almarhum Roy Alfahri.
Pak Fadil sebagai pengganti Pak Roy dan Ibu Parti menggantikan Ibu Andin.
Siap, Pak. Silakan pakai jaketnya.
Baik, kita mulai adegan yang pertama, yaitu Pak Roy datang dengan membawa bunga dan bertemu dengan Bu Andin.
langsung berlapvis berkahan kahan dengan teman teman
Adegan dimulai, silakan.
Semoga Elsa gak telat.
Aku gak nyaman kalau misalkan berduaan sama Roy di rumah.
Cantik banget kamu hari ini.
Segini doang rumah kamu nih.
Kalau kamu nikah sama aku,
Rumah kita 10 kali lipat lebih besar daripada ini.
Asalkan kamu tahu ya.
Nino itu 100 kali lebih baik daripada kamu.
Terus mana si Nino?
Apakah Ibu Andin menerima telepon dari Pak Sumarno?
Kita lanjutkan adegan yang kedua.
Yaitu Ibu Andin menerima telepon dari Pak Sumarno.
Oke, Pak, tahan.
Silakan dimulai adegannya.
Iya, dengan saya sendiri.
Ini ojek online, Mbak.
Nganterin pesan makanan Mbak.
Alamat Mbak di mana sih, Mbak?
saya udah betul muter mbak gak temutemu

iya ada di dalamnya
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak. Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak ke sini aja deh ya.
Yaudah, yaudah kalau gitu saya ke sana ya.
Jadi, Ibu Andin bertemu Pak Sumarno untuk mengambil makanan.
Iya, Pak, benar.
Saat itu saya menunggu Ibu Andin di tepi pinggir jalan warung Empok Andin.
Ojek ya, Mas?
Terima kasih banyak ya, Mas.
Pada saat Bu Andin mengambil makanan keluar.
Ibu Elsa datang dan bertemu Roy.
Betul begitu, Bu?
Baik, kita lanjutkan adegan yang ketiga.
Yaitu Bu Elsa datang dan bertemu Pak Roy.

Melihat ada Pak Roy di dalam rumah.
Lalu akhirnya terjadilah pertengkaran itu.
Di ruang tengah.
Baik, kita lanjutkan adegannya di ruangan tengah.
Baik, kita pindah ke ruang tengah untuk melanjutkan.
Kamu baru pulang.
Aku langsung ke kamar ya.
Mau lanjutin beberapa kerjaan dulu.
Eh, nanti dulu.
Kok Mama nih udah lama gak ketemu Mbak Jen?
Apa kabar sih dia?
Baik-baik aja kan kamu sama dia?
Kamu berantem ya sama dia?
Aku gak berantem sama Jennifer.
Kok kamu jarang ketemu sama dia?
Sebenarnya antara kamu sama Mbak Jen?
Mungkin lebih baik.
Sekarang saya jujur sama mama.
Jadi Bu Elsa kaget.
Ada Pak Roy di dalam rumah.
Lalu setelah itu terjadilah pertengkaran di ruangan ini.
Kita lanjutkan adegan yang keempat.
Eh, yang harusnya nanya itu gue.
Lu ngapain di sini, ha?
Jangan bilang lo masih ngejar-ngejar Mbak Andin.
Eh, bukan urusan lu ya.
Jelas urusan gue, tau gak?
Anak di dalam kandungan gue ini anak lo tau?
Dan lo harusnya bertanggung jawab.
Bukan datang ke rumah perempuan yang udah bersuami.
Eh, nggak ada bukti juga kalau dalam kandungan itu anak gua.
Gue udah bilang berkali-kali sama lu.
Dan gue gak mau nikah sama lo.
Gue udah kasih lu uang buat gugurin tuh kandungan.
Tapi lu masih ganggu hidup gue.
Emang bener-bener.
Lo harus tanggung jawab, tau gak?
Setelah itu, apa yang terjadi?
Setelah pertengkaran itu.
Saya terdorong sampai jatuh.
Kita lanjut adegan yang kelima.
Jatuh. Gak berapa lama saya baru sadar dan pasti anting itu jatuh di rumah ini. Permisi, Pak. Maaf, Pak. Tadi Bibi nemuin anting waktu Bibi bersih-bersih sofa.
Di bawah. Ini kayaknya antingnya ya. Iya, aku yang naruh ke dalam kopernya Andin waktu kita pisah.

Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan? Setelah kamu menikah.

Mereka sudah tahu kebenarannya dari lama. Ini benar-benar keterlaluan. Anting ini kok aku kayak pernah lihat ya? Sayang, yang ini.

Elsa, Papa nggak salah lihat? Seingat Papa sih memang antingnya Elsa. Karena waktu itu juga Papa beli anting itu sama Mama kan. Akhirnya Elsa, setelah selama ini kamu membuat Mama membohongi semua orang.
Demi melindungi kamu.
Sekarang kamu sendiri yang mengakui semuanya di depan banyak orang.
Gimana, Ma? Udah berhasil, Ma?
Mama tadi udah dari sekolahnya Rena.
Dan mama udah ketemu sama Rena.
Terus mama udah dapet dong?
Udah dapet kan antingnya?
Berarti mama sekarang cepet jual anting itu.
Kalau bisa ke toko perhiasan yang paling jauh.
Iya, kok gak ada ya, Ma?
Tapi tadi di mobil tuh masih ada.
berbagai upaya na
Berbagai upaya, nak.
Berbagai upaya kita lakukan waktu itu.
Untuk menutupi kenyataan soal anting.
Semua itu sia-sia.
Akhirnya semuanya terbongkar juga.
Apa yang Anda lakukan setelah itu?
Saya memukul korban karena kesal.
Baik.
kita lanjutkan dalam sindang yang pastinya
Heh, perempuan kayak lo nggak pantas buat gue kasih tanggung jawab.
Mending sekarang lu pergi dari sini.
Kamu ngapain sih?
Selamat ulang tahun, Mama.
Ini kamu bercandanya tuh gak lucu tau gak sih?
Kamu kena gak sih tadi?
Ini kalau kena kepala kamu.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun, Mama.
Nyala-nyala tuh, Ma. Ya udah, mama tiup aja langsung.
Selamat ulang tahun ya, Mama.
Ya lagian kamu ada-ada aja.
Aduh, sorry, kena kepala. Nih, ini.
Kan gue udah bilangin sama lu.
Kan gue sengaja nginep di sini.
Gara-gara mama ulang tahun.
Mau ngasih kejutan.
Gue udah bangunin lu.
Susah bangun.
Kan gitu lu bangunnya.
Ngagetinnya ada-ada aja sih.
Selamat ulang tahun, Mama.
Mall. Mari kita jalan-jalan.
Juga dong. Dan.
Gue dong.
Eh, aduh, yaudah kita.
Makan kue aja yuk. Udah.
Buat apa tadi? Buat.
Dipukul bener nggak? Hah? Tahu.
Kena dikit sih. Sakit pala.
Ayo, ayo, ayo, ayo. Roy.
Roy, my son.
Mama, mama.
Ma.
mampir dia maling
jangan pukul bener gak
gak tau udah tekan lagi kecil
Agak lama ya?
Terima kasih banyak, Pak. Kenapa lu?
Gue lagi mau pesen taksi. Gue udah telat meeting. Ya.
Ngapain lu pesen taksi? Gua anterin yuk.
Gak pernah kan gue goncengin?
Enggak, aku naik taksi aja.
Masih aja gengsi, ya Allah.
Pelan-pelan tapi ya.
Buat lu gue kasih yang terbaik.
Tapi gue nggak jamin buat pelan ya.
Gue hajar lo ya kalau mau.
Pelan-pelan, perhatiin jalan.
Awas sampai nabrak ya.
Iya, tenang aja.
Lo jangan noleh-noleh ke belakang.
Udah lu percaya aja sama gua.
Bro, bisa pelan-pelan nggak?
Ngaduan lu.
Biar nggak telat kan?
Udah lu tenang aja, Al.
Percaya aja sama gue nih.
Iya, nggak telat.
Pikirin keselamatan lo.
Ntar kalau lu nggak ada yang jemput.
kasih tau gua
Naik taksi aja gue.
Udah ngomong aja kalau butuh.
menjenggelam urak gua
ntar panah melewati naga
suara hujan terlalu menapis
Elsa kok tega melakukan itu?
Kenapa kamu jadi jahat begitu, sayang?
Kenapa kamu melakukan semua ini, Nak?
Kok kamu sanggup, Nak, menikam Roy?
Ya Allah, Elsa.
Aku benar-benar gak nyangka.
Kejadiannya seperti itu.
Elsa benar-benar perempuan yang mengerikan.
Dia sudah tega membunuh orang itu.
Aku nggak nyangka Elsa, istri Nino, ternyata sanggup melakukan itu semua.
Sudah selesai semua.
Semua rangkaian reka ulang ini.
Kepada semuanya yang sudah ikut menyaksikan reka ulang ini.
Kita bawa Bu Elsa kembali ke kantor.
Aku udah jujur semuanya, sayang.
Kamu maafin aku kan sekarang?
Kamu bakal jenguk aku sama bayi kita kan, sayang?
Aku akan jenguk kamu hari ini.
Beneran kamu bakal jenguk sayang?
Aku tahu kamu masih peduli sama aku.
Aku pasti datang.
Baik, Bu Elsa.
Kita kembali ke tahanan.
Gak boleh saya.
Boleh saya bersama Elsa sebentar, Pak?
Bu Elsa tidak boleh lama-lama di luar.
Kami harus bawa kembali ke kantor.
Mau ngomong jujur apa?
Aku sama Jennifer itu.
cuma pura pura pasaran ma
Jennifer minta aku buat jadi pacarnya karena.
Terlepas dari cowok yang sebelumnya dijodohin sama dia, Ma.
Mama sama Pak Nikolas tuh malah salah paham.
Paham.
Ngiranya malah aku beneran pacaran sama Jennifer.
Ini Pak Nikolas ini udah persiapan semuanya loh.
Buat kamu sama Mbak Jen.
Iya, aku juga bingung, Ma.
Jennifer juga bingung.
Gimana caranya buat batalin semua ini ke Pak Nicholas.
Kamu sama Mbak Jen ngelakuin ini semuanya.
Ini kalau Pak Nikolas tahu gimana?
Kamu bayangin ya, Ren.
Gimana kecewanya Mama sama Pak Nikolas.
Apalagi Pak Nikolas ini udah keluar uang banyak buat semua ini.
Ini tuh bukan main-main, Ren.
Kok kamu bisa sih begini?
Aku juga bingung, Ma.
Aku sama Jennifer pasti akan cari cara kok, Ma.
Mbak Jen itu orangnya baik.
Kamu gak bener-bener aja suka sama dia.
Aku sama Jennifer itu gak ada hubungan apa-apa, Ma.
Jangan-jangan kamu ini memang sukanya sama Kiki ya?
Bukan sama Mbak Jen.
Jadi dari awal memang kamu tuh gak pernah suka sama Mbak Jen sampai sekarang.
Muka mama mau ditaruh di mana ini?
Mama marah sama kamu, Ren.
Gimana kalau mama ini ketemu sama Pak Nikolas?
Mau ditaruh di mana muka Mama?
Kita memang bukan orang kaya, Ren.
Tapi mama ini masih punya rasa malu.
Masih punya rasa gak enak hati, Ren.
Mama mau balik ke Surabaya.
Kamu selesaikan urusan kamu sampai selesai.
Jangan bikin malu Mama di depan Pak Nikolas.